Pasien itu? Pasien itu masih belum sadarkan diri. Pasien itu masih dalam keadaan koma, Bu Laras. Maaf, Bu Laras. Kalau boleh. Aneh kan? Kak Fadil, tanpa kita sadari, sebenarnya mimpi itu merefleksikan keinginan hati kita yang terdalam.
Aku bukannya nggak mengikhlaskan.
Aku sendiri juga bingung.
Sebenarnya aku berharap.
Kalau mimpi itu memang benar.
Seandainya Taufan masih ada.
Pasti semua kesedihan ini akan berakhir.
Ma, ini buku Yasinnya, di dalamnya ada foto Kak Taufan. Tante, ini pergi dulu.
Apa kamu kurang jelas?
Kalau kemarin Tante sudah menolak lamarannya Mbak Marta.
Indi ingat di luar kepala kok tentang penolakan Tante.
Dengan tante menolak.
Indi akan terima gitu aja?
Indi nggak terima penolakan Tante.
Bisa nggak sih kamu ngerti Tante, Ndi?
Tante ini lagi berduka, Ndi.
Apa kamu gak punya perasaan sedikit aja empati untuk Tante, Ndi?
Tante ini pengganti ibu kamu, Ndi.
Indi tahu tante lagi berduka.
Tapi sampai kapan sih Tante mau berduka?
Satu minggu lagi? Satu bulan?
Atau 10 tahun lagi, Tante?
Ini nggak bisa nunggu, Tante.
Indi nggak mau kehilangan Edo.
Dan Tante harus tahu.
Tante nggak boleh cuma mikirin diri tante sendiri.
tante juga harus mikirin indi
tante juga harus mikirin ibu
Rantai kalung ini.

Panjang dan mirip. Iya, Mas. Kak, kalau
Jangan yang mahal-mahal ya.
Ini Mas, udah saya pasangkan. Oh ya. Alhamdulillah.
Harganya mahal banget.

ini harganya berapa mbak

Nggak cukup.
Mbak bisa cariin yang lain nggak?
Yang harganya lebih murah.
Kak Fadil, Kak Fadil jangan, Kak.
Aku ngelakuin ini semua.
Buat ngebantuin kamu.
Supaya kamu ngerasa lebih dekat sama mama kamu.
Biar aku pasangin ya.
Makasih ya, Kak Fadil.
Bagusnya.
Ya ampun, gak nyangka banget deh ketemu kalian di sini.
Pasti lagi nyari cincin pernikahan juga ya.
Nggak beli cincin pernikahan?
Pernikahan kalian kan masih lama ya.
Lagian belum tentu jadi atau enggak sih.
Karena kita sebentar lagi mau menikah.
Jadi aku lagi nyari cincin pernikahan.
Iya kan, Tante?
Kalau kalian nggak beli cincin pernikahan, pasti kalian habis beli kalung yang dipakai Kamila.
Ini Mas kartu sama bonnya.
Kan? Benar kata kamu, Indi.
Anak belum lahir aja udah minta dibeliin kalung.
Apalagi nanti kalau udah lahir.
Pasti Kamila minta yang aneh-aneh.
Kamu mau minta beli mobil, rumah, terus apa lagi?
Tante Marta tenang aja.
Saya nggak akan ngebiarin Kamila minta yang aneh-aneh.
Karena sebelum Kamila minta, pasti sudah saya belikan.
Ya terserah kamu.
Uang-uang kamu kok, Fadil.
Tapi jangan sampai kamu menyesal satu saat.
Menafkahi perempuan yang tidak perlu kamu nafkahi.
Ya udahlah, Tante.
Nggak ada gunanya cari ribut sama mereka.
Mendingan kita cari cincinnya ke toko lain aja yuk.
omongan mereka gak usah kamu dengerin ya
Sudah kamu temukan fotonya?
Suratnya aku nggak ketemu.
Tapi fotonya aku dapat.
Boleh aku lihat?
Ini bidadari kecilku, Farah.
Sepertinya KRP itu inisial nama anak itu, Riz.
Kalau nggak salah, P-nya itu Putri.
Tapi R-nya aku nggak tahu.
Dan nama depannya aku benar-benar lupa.
Dulu aku dan Farah pernah membuat janji.
Apa pun nama depannya.
Maka untuk nama belakangnya kami akan menambahkan.
Sedangkan kalau anak kami perempuan,
Apa pun nama depannya.
Untuk nama belakangnya kami akan menambahkan.
Dan ternyata Farah menepati janjinya.
K. Apa itu?
Atau Karissa ya?
Aku tuh bener-bener lupa.
Edo, udah pulang?
Lihat dong yang jelas.
Kalau kamu suka sama baju pengantin ini,
Nanti Mama pesenin buat kamu.
Pesenin Edo baju pengantin.
Ya buat kamu nikah, Edo.
Oh iya, tadi juga Mama beliin cincin buat kamu.
Cincin buat kamu bertunangan sama Indi.
Nanti setelah masa berkabungnya Tante Ambar sudah selesai, kalian terus bertunangan.
Setelah kalian bertunangan, ya menikah.
Nih, cincinnya nih. Bagus.
Mama tuh apa-apaan sih?
Kebiasaan banget deh.
Ma, Edo ini bukan robot yang bisa Mama program dan Mama atur sesuka hati.
Edo juga punya hati.
Edo juga punya perasaan.
Kenapa sih susah banget ngomong sama mama?
Kenapa sih Mama nggak bisa ngerti perasaan Edo?
Mama kan melakukan semua ini untuk kebaikan kamu, sayang.
Kebaikan mama kan bukan berarti kebaikan Edo juga.
Pokoknya Edo nggak mau nikah.
Kamu kan pacaran sama Indi.
Tujuan pacaran kan akhirnya menikah.
Ya apa salahnya kalau Mama berusaha menyatukan kamu sama Indi?
Pokoknya Edo nggak mau nikah, Ma.
Mama aja nikah sama Indi.
Edo, tunggu dulu dong, Edo.
Topan masih hidup.
Kamu harus cari dia.
Kamu harus cari dia.
Tovan masih hidup, Fadil.
Kamu siapa? Taufan ada di mana? Taufan ada di mana? Taufan!
Gimana, Dok, keadaan pasien itu?
Pasien itu masih belum sadarkan diri.
Pasien itu masih dalam keadaan koma, Bu Laras.
Maaf Bu Laras, kalau boleh tahu pasien itu siapa ya?
Saya nggak tahu. Bahkan saya juga nggak kenal dia.
Dan identitasnya pun nggak ada.
Tapi saya harus bertanggung jawab sampai orang itu benar-benar sembuh.
Jadi saya mohon dok, berikan yang terbaik buat pasien itu ya.
Baik, Bu. Akan saya usahakan semaksimal mungkin.
Supaya pasien itu cepat sembuh.
Terima kasih ya, Dok. Misi, Bu.
terima kasih bu
terima kasih bu